Kita beralih ke informasi lainnya, Direktorat Reserse Kriminal Umum Polda Jawa Timur.
Akhirnya meringkus seorang tersangka pengunjuk rasa.
Di rumah Ibunda Mahfud MD Menko Polhukam di Pamekasan, Madura.
Penangkapan dilakukan polisi setelah mendeteksi wajah tersangka.
Karena mengancam akan membunuh Mahfud MD saat berunjuk rasa pada 1 Desember lalu.
Petugas gabungan Polda Jawa Timur dan Polres Pamekasan.
Menangkap seorang tersangka pengunjuk rasa.
Di rumah Ibunda Mahfud MD di Kelurahan Bungih, Pamekasan pada Sabtu kemarin.
Pria bernama Aji Dores itu adalah warga Jalan Raya Propo, Pamekasan.
Penangkapan dilakukan setelah polisi memeriksa beberapa video yang beredar di media sosial.
Dan mendapati adanya ancaman pembunuhan terhadap Mahfud MD.